Emang dia tuh gak bisa apa ya?
Sehari aja gak bikin gue bete.
Kok kamu belum tidur sih, Dek?
Pasti ngelamunin cowok ya?
Besok kita ngisi acara yuk di pernikahannya papa.
Ngisi acara apa?
Gandeng-gandengan di sekolah.
Mesra-mesraan lagi.
Terserah lo ya.
Mau nganggep gue ini cewek kayak gimana?
Tapi nanti kalau lo tahu yang sebenarnya kayak gimana.
Gue minta lo berlutut minta maaf sama gue.
Eh tunggu, maksud lu apaan sih?
Kok adik kakak yang cantik ini cemberut kenapa?
Gak apa-apa udah yuk, Kak.
Pacarnya Wulan bukan sih?

Benar bersih. Iya, Pak. Awas kalian.
gue gak takut
Kasih tau ya sama lo. Kalau tadi.
Bertiga juga gue gak takut. Ayo, ya ayo sini.
Ini ayo lo. Banget lo ini. Kalian mau ribut lagi? Enggak, Pak, ini bahasa. Enggak, Pak. Ini kita lagi bercanda doang nih sambil bersih-bersih, Pak. Yasmin mana sih?
Ini tadi gue liat Wulan dijemput sama cowok ya.
Lebih tua sih daripada kita.
Itu pacarnya bukan sih?
Dia sekolah pilot di luar kota gitu.
Terus sekarang dia balik karena.
Lo serius itu kakaknya?
sosoknya udah berubah
Nanya kayak gitu, Bang.
Eh, bilang aja lo cemburu.
Pake ngeles segala.
Udah gue balik ya.
Hah? Si Roman tuh.
Nah, ini dia nih.
Ya belum lah, kan kita ada suatu pekerjaan.
Kita ada tugas dari.
Baginda Yang Mulia Samuel.
Untuk menumpas pangeran kegelapan dan curut-curutnya.
Maksudnya apa sih?
Kasih tahu, jelasin.
Siapa yang kasih pukul Samuel?
Devon yang curut-curutnya itu.
Betul tuh.
Ternyata mereka lagi ya?
Gue ada ide buat bales mereka.
Ide apa tuh?
Boleh banget tuh.
Seumur umur nih ya.
Gue baru kali ini ngepel.
Bikin badan gue pegel aja sih.
Yaelah, ngepel doang nih.
Badan gue semua sakit, cuy.
Mobil gue jadi kayak gini sih?
Pasti ada ngerjain gue nih.
Buka, buka, buka.
Pengecut banget yang ngerjain kita.
Kita bukan pengecut.
Kalau lo semua pada mau nantangin kita.
Kita selalu siap.
Gak main keroyokan.
Kalau.
Raya.
Kan.
Ini nggak bisa didiemin nih.
Gandeng-gandengan di sekolah.
Emang dia tuh gak bisa apa ya?
Sehari aja gak bikin gue bete.
Kok kamu belum tidur sih, Dek?
Pasti ngelamunin cowok ya?
Besok kita ngisi acara yuk.
Di pernikahannya papa.
Ngisi acara apa?
Ya apa aja terserah.
Yang jelas sih ya.
Itu ide yang buruk.
Bisa tamu pada kabur kalau ngedengar suara aku.
Kamu tuh ada-ada aja.
Buat papa sama Tante Tiana.
Tadi siang Roman gak nyebelin.
Minta dibikinin puisi sama dia.
Terserah lo ya.
Tapi nanti kalau lo tahu yang sebenarnya kayak gimana.
Gue minta lo berlutut minta maaf sama gue.
Salah lagi kan gue.
Bau-baunya masalah cewek ini.
Dari mana kau tahu?
Man, man, udah kebaca loh di sini kau.
Dah, mending kau cerita sama aku.
Aku nih punya solusi.
Seribu satu cara buat meluluhkan hati cewek.
Aku mau minta tips dari kau.
Buat salah sama cewek.
Apa yang harus aku lakukan biar aku dimaafin sama dia?

Kau ini ya, kalau itu aku udah tahu.
Yang lain, yang lain.
Oh, yang lain.
Ada sih satu.
Harus menjanjikan sama dia.
Yang dia minta.
Tapi kau harus betul-betul kau lakuin apa yang dia minta.
Pusing juga ya.
Nah, ini coba.
Nah, baru cocok nih.
Coba telepon.
Oh, Samuel, kenapa Sam? Lo.
Boleh minta alamatnya Karin?
Ini tadi Roman tuh pengen ngasih sesuatu ke Karin.
Cuma dia nggak tahu alamatnya.
Terus dia minta tolong sama gue.
Ntar sampai rumah.
Gue cari dulu, ntar gue kirim ke WA lo ya.
Oke, thank you, Gina.
Nah, akhirnya dapet juga nih.
Kemarin Roman udah bantu gue buat ngedate sama Wulan.
Sekarang gantian, Man. Gue bantuin lu buat ngedate sama Karin.